Indah alamnya, beraneka ragam budaya sehingga memiliki potensi yang bisa dimanfaatkan secara sumber daya.
Adapun, provinsi yang dijuluki dengan Bumi Anoa ini memiliki struktur ekonomi yang didominasi oleh beberapa lapangan usaha primer.
Seperti pertanian, kehutanan, perikanan, pertambangan, dan usaha industri lainnya.
Bisa dilihat sobat, pemanfaatan sumber daya alam yang mumpuni dengan mensejahterakan masyarakatnya.
Namun tidak mengesampingkan permasalahan alam.
Menjadikan Sulawesi Tenggara telah berhasil menerapkan green economy.
Ini tercermin dari keindahan bawah laut Sulawesi lewat Pulau Labengki.
Para sobat rupiah, di sini Perry Warjiyo, Gubernur Bank Indonesia bersama kawan-kawan tim diving Bank Indonesia.
Sedang diving di Labengki.
Salah satu site yang sangat dahsyat adalah Tokok Ule.
Menikmati wisata bahari di Indonesia.
Dan jangan lupa untuk memajukan ekonomi rakyat kita.
Bank Indonesia selalu bermakna di setiap pelosok dan ekonomi Indonesia.
Program Pertumbuhan Ekonomi Hijau atau Green Growth Economy.
Di mana perekonomian suatu negara.
Dijalankan dengan pertimbangan aspek lingkungan.
Untuk mendorong pertumbuhan ekonomi.
Agar mewujudkan prinsip keberlanjutan.
Sebagai salah satu tujuan utama.
Bank Indonesia sebagai otoritas moneter.
Juga ikut berkontribusi mengembangkan instrumen pasar keuangan hijau.
Dan berkelanjutan untuk mendorong pembiayaan ekonomi di Indonesia.
Yang buat kerajinan tangan dan produknya macam-macam.
Ada dari batok kelapa, dari limbah plastik.
Hasil dari kerajinan tangan kami itu.
Kami bisa pasarkan sampai ke Belanda, ke Jepang.
Kebetulan ada teman di sana, mereka ada galeri. Jadi.
Ada lagi yang mereka pesan tapi dari recycle.
Kayak dari daur ulang sampah gitu.
Tetapi kalau seandainya dikelola secara intens.
Dia akan memberikan produksi yang sangat menggembirakan.
Di mana dengan bantuan ini kami sudah rasakan sendiri.
Dalam bulan-bulan ini begitu bertubi-tubi perhatian BI.
Di bulan-bulan yang berlangsung ini juga dia mengadakan pelatihan selama 3 hari.
Dan ditindaklanjut pada beberapa hari kemudian dengan apa namanya?
Demplot bawang merah di kelompok tani Lia Bisa ini.
Maka dia akan menjadi ladang bawang merah.
Konsep ini juga jadi salah satu strategi pemerintah dalam memitigasi risiko lingkungan.
Yang terdampak oleh perubahan iklim dengan berbagai bauran kebijakan.
Baik secara substansi, kelembagaan maupun pembiayaan.
Dari Kendari, Wakatobi, hingga Labengki.
Untuk capai pertumbuhan ekonomi yang kuat.
Dan ramah lingkungan serta inklusif secara sosial.
Indah sekali, banyak Nemo, banyak clownfish.
Jalannya adalah arusnya.
Harusnya kita drifted sampai di ujung.
Harus berjuang keras untuk melewati gunungan.
Tapi saya nyerah balik lagi ke sini.
Ini ciptakan Allah yang maha dahsyat ya.
Ferry Warjiyo dari Labengki, Sulawesi Tenggara.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.